Sekarang siapa yang bisa memberikan contoh binatang apa saja yang bisa bermetamorfosis dan
Juga mengalami metamorfosa. Coba siapa? Saya, Pak Ustadz. Coba. Kodok dari kecebong menjadi katak gitu, Pak Ustadz. Betul.
Apalagi? Asun? Dari ulat menjadi kepompong, terus menjadi kepompong, Ustaz. Betul sekali. Ada lagi? Saya, Ustaz. Coba Lukman.
Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalian itu dari mana aja sih? Hah? Jadi.
Kita habis bantuin Mr. Sergi nyari pasportnya, Ustadz. Kan pasportnya hilang. Pas kita temuin.
Paspornya udah kebakar, Ustadz. Iya betul. Kita orang juga habis bantu-bantu di rumah nenek yang.
Kesepian. Ya, neneknya agak sedikit lah. Ya udah. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Ustadz seneng banget.
Dengernya kalau kalian berdua itu di luar sana banyak membantu orang lain ya. Tapi aduh, ada tapinya lagi.
Keluar dari pesantren tanpa izin dan tidak mengikuti jam pelajaran pesantren itu merupakan.
Sebuah pelanggaran ya. Dan setiap pelanggaran itu harus ada hukuman ya. Jadi nanti malam.
Ustadz akan tunggu setoran hafalan juz 30 dari kalian. Oh. Juz 30.
Sekarang waalaikumsalam. Cepat dihafalkan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Geser dikit doang, pelit banget. Aku tuh mau jatuh tau. Ini ada apa sih?
Mau sholat aja masih ribut.
Ustazah siapa itu dorong dong.
Ora.
Siapa yang dorong? Cuma minta geser dikit doang.
Dengerin ustazah semuanya ya.
Sholat itu memang safnya harus rapat. Tuh.
Tapi bukan berarti.
Yang penting kita itu harus khusyuk.
Karena kita mau menghadap Allah.
Yang menciptakan kita.
Udah, jangan berantem ya.
Kurang manis ya?
Lihat muka Mpok.
Manis dengan sendirinya.
Waalaikumsalam. Taruh di mana nih?
Mpo tuh ceneng banget tau nggak?
Semenjak Ayang Celege nggak jadi pulang.
Hati Mpo udah kayak kebun kembang.
Bunganya ada hijau.
Yang busuk udah pada hilang.
Yang ini perhatiin dong.
Yang udah lama.
Kagak diambilin airnya sama orang.
Tapi semenjak Serege dateng.
Sumur itu air sampai banjir.
Sampai kodok pada berenang.
Ya, sementara saja.
Sambil saya mencari ibu saya.
Tenang aja itu mah.
Ntar Mpo Siti temenin.
Biar celege nggak kecapean.
Mpok temenin ke mana-mana pokoknya.
Ceteguk lagi, ceteguk lagi.
Masih tetap manis?
Jangan dihiraukan.
Anggap aja itu tukang kredit yang berlalu lalang.
Taruh aja di mana kek, Pade?
Sesuka hati Pakde.
Jangan ganggu ini.
Ya Allah, lagi resep-resep.
Pokoknya kerjaan kayak apa juga empo mah.
Hayu aja semangat.
Sholat tambah semangat.
Puasa tambah semangat.
Lihat Pakde tuh.
Udah biasa dia mah begitu.
Baik, sekarang giliran.
Kamu Haikal baca dari surat An-Naba.
Sampai dengan surat An-Nas ya.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Mereka.
Negaraku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Tapi lebih diperhatikan lagi.
Panjang pendeknya dan makhrajnya ya.
Lah, pantesan aja sobri tidur, Ustadz.
Pantesan dipanggil malah diem aja. Sobri.
yaudah udah tenang tenang
semuanya sabar dulu ya
Sabar dulu ya.
Ya.
Thank you.
sabar dulu ya
Anak perhatikan ke papan tulis ya.

Kali ini kita akan mempelajari tentang proses metamorfosis ya.
Jadi beberapa makhluk hidup di muka bumi ini ada yang mengalami proses metamorfosis.
Sekarang siapa yang bisa menjelaskan apa itu proses metamorfosis?
Perubahan bentuk, Ustaz.
Salah.
perubahan bentuk ustad
perubahan bentuk ustad
Yang benar itu adalah.
Proses perkembangan biologi yang menyebabkan perubahan bentuk maupun fungsi organ-organ tubuh.
Tepuk tangan dulu buat Sobri.

Itu jawaban yang lengkap ya Haikal ya.
Jawaban kamu benar, tapi jawaban Sobri lebih lengkap.
Jawaban kamu itu hasil belajar.
Bukan hasil nyontek.
bukan hasil nyontek
bukan hasil nyontek
Siapa yang bisa memberikan contoh?
Binatang apa saja yang bisa bermetamorfosis dan juga mengalami metamorfosa? Coba siapa?
Kodok dari kecebong menjadi katak gitu Pak Ustadz.
Betul, siapa lagi?
Dari ulat menjadi kepompong, terus menjadi kepompong, Ustaz.
Iya dong, Pak Ustadz. Karena Huluk itu dari manusia biasa menjadi manusia raksasa berwarna hijau lagi. Itu namanya sungguh ngeri.
Banyak nonton film begini nih.
Hulk itu tokoh kartun, cuma ada di film sama di komik ya.
Itu gak ada di dunia nyata.
Lagian kalau Hulk bisa bermetamorfosis, sekalian aja Iron Man juga bisa bermetamorfosis.
Jadi apa, Pak Ustadz?
Sekarang kalian semua perhatikan lagi papan tulis.
Perhatikan lagi ke depan ya.
Di papan tulis sudah ada.
Coba kalian perhatikan.
Dari telur, kemudian menjadi larva, kemudian menjadi kepompong, kemudian terakhir menjadi kupu-kupu.
Baiklah, sekarang kalian sudah cukup mengetahui binatang-binatang apa saja yang bisa bermetamorfosis.
Jadi sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun mau kasih kalian tugas.
Untuk mengumpulkan dan mencari hewan-hewan yang bisa bermetamorfosis, besok kalian kumpulkan di kelas ini. Fahim tuh?
fahim lah ustadz
Kenapa kamu ngejawab Fahimna?
Gitu dong ya.
Ustadz tunggu tugasnya.
Dilihat pada gambar di papan tulis, ini adalah proses pertumbuhan pada tumbuhan yang berkecambah.
Kalau bisa dilihat, pertama di sini awalnya dari biji.
Nah, dari biji ditanam lalu tumbuh menjadi akar, lalu batang, ada daun hingga tumbuhlah buahnya, seperti itu.
Nah, setelah ini kita akan coba praktek untuk mengamati proses pertumbuhan dari tumbuhan.
Dan kita akan menggunakan medianya gelas.
Ada yang mau ditanyakan?
Kan jagung ya Ustazah.
Kalau ditanam di dalam gelas ya tak muat lah.
Afwan, Ustazah Nurul.
Pasti pakai gelasnya yang gede ya.
Atau pakai botol? Soalnya di warung Lilis itu banyak.
Kalau kita mau menanam jagung menggunakan gelas, itu nggak akan mungkin cukup. Kebesaran jagungnya, nggak muat nanti.
Nah, nanti kita akan praktek untuk menanam kacang hijau.
Oh, berarti kalau kita praktek kacang hijau bakal jadi kacang hijau terus kita bisa makan buburnya dong.
Namanya.
Kacang hijau.
Kalau kacang hijau itu kalau sudah ditanamnya bukan menghasilkan kacang hijau lagi.
Dua, tiga. Toge. Nah, toge itu yang kayak begini-begini geraknya, habis itu dalamnya bening dan luarnya putih.
Tet.

hati ya bener butet